Hidup di daerah rawan bencana gempa dan tsunami. Idealnya Indonesia memiliki
bapak iyan turiana pakar teknik kelautan laboratorium otomasi bppt
Gempa dan tsunami melanda. Saya akan bahas malam ini.
Sistem Peringatan Dini Gempa dan Tsunami. Bersama saya sudah hadir Bapak Ian Turyana, pakar teknik kelautan Laboratorium Otomasi BPPT. Pak Ian, selamat malam. Terima kasih, Pak Ian.
Semalam kita sempat berbincang melalui sambungan.
Telepon, tapi pada malam hari ini Bapak sudah langsung didatangkan.
Apa saja sebenarnya teknologi untuk pendeteksi tsunami?
Bapak mungkin bisa menjelaskan.
Ini ada bui ya.
Ini relatif murah.
Kemudian silakan Pak dijelaskan.
Jadi begini, kalau kita bicara.
Selalu bicara itu.
Tidak ada buaya di Indonesia dan sebagainya.
Sebenarnya untuk mendeteksi tsunami.
Tidak hanya buoy.
Buoy itu adalah teknologi yang paling lama.
Yang sudah ada sejak.
Sebelum 1980 di Amerika.
Tapi sekarang ini.
Memang sudah berkembang.
Ada yang sistem kabel dan sebagainya.
Tapi memang yang proven.
Artinya yang bisa diandalkan.
Itu memang buoy dan sistem kabel.
Kalau sistem buoy itu sebenarnya ada dua jenis.
Ada yang pressure.
Ada yang berdasarkan GPS. GPS.
Ada alat yang di bawahnya yang merekam.
Itu adalah merekam tekanan. Tekanan.
Berbanding lurus dengan kolom air itu.
Kalau dia bergerak.
Pressure di bawah itu.
Kalau yang sistem GPS.
Dia tidak ada alat yang di bawah.
Dia hanya mengandalkan.
Gerakan naik turun dari buoy itu.
Itulah yang menjadi gelombang.
Itu yang dipancarkan kemudian datanya.
Itu yang dikucilkan bahwa.
Sistem buoy ini relatif murah.
Bisa digabung dengan fungsi lain.
Misalnya untuk ocean climate. Oke.
Jadi di dunia ini banyak buoy Asian Climate.
Itulah yang membantu.
Ini ya, saya tuliskan.
Sudah cukup lama gitu ya?
Cukup lama dipakai.
Artinya tiap tahun.
Itu harus diganti.
Tapi sayangnya memang mudah kena.
Sesuatu yang mengapung di permukaan.
Apa biasanya yang diambil dari buoy?
Ah.
Partnya saja atau satu?
Sayang sekali ya.
Bahwa di Indonesia itu.
Banyak yang iseng saja.
Pertama iseng saja.
Memang ada konflik kepentingan. Isengnya apa?
isengnya apa pak
Dirusak atau diapain?
Isengnya itu diambil partnya.
Kemudian ada yang kedua.
Vandalisme yang sebenarnya.
Tidak berniat buruk.
Misalnya jaring dia terjerat oleh.
Kemudian dia berusaha melepaskan jaring itu.
Buoy seperti itu.
Tapi memang ada yang memang kriminal.
Diseret dari Banda sampai ke.
Dari Banda sampai ke Sulawesi.
Ya, dan alat kami kan bisa mendeteksi posisi buoy.
Jadi kita datangi ke tempat itu.
Sengaja atau tidak sengaja itu Pak?
Kalau itu memang sengaja.
Kalau itu sengaja?
Kalau itu sengaja.
Jadi memang ada yang sengaja.
Tahun berapa itu?
Kita punya nggak sekarang?
Sekarang ini sudah tidak ada kan.
Ada berapa total?
Semestinya yang kita punya.
Rencana awal itu adalah
Sudah dipasang semua?
Tidak pernah semuanya 23 berjalan.
Ketika kita memasang yang ini.
Yang ini udah hilang.
Ya.
Ya, jadi begitu.
Tapi ini idealnya dan ini semestinya, ini rencananya.
Udah hilang sekarang, udah nggak ada. Udah.
Sudah tidak ada.
Kemudian subsurface buoy itu memang relatif.
Lebih tahan terhadap vandalisme.
Dia berada di bawah.
Permukaan air dan hanya antenanya yang ke atas.
Antena yang untuk memancarkan.
Seperti kemarin dikatakan bahwa yang mendeteksi buoy itu adalah.
Di dasar permukaan laut OBU.
Dan buoy hanya mentransfer data dari dasar laut ke satelit.
Itu saja fungsinya kan sebenarnya ya.
Berarti yang cukup keluar itu hanya antena.
Bisa seperti itu.
Cuma ini memang masih dalam tahap riset.
Oke, ini belum ada berarti?
Belum ada barangnya?
Belum ada barangnya.
Belum ada barangnya ya.
Di mana pun, di seluruh dunia juga belum ada ya?
Ini masih dalam tahap riset di Amerika.
Masih tahap riset ya?
Kemudian yang berikutnya.
Sistem kabel optik ada.
Ini mahal.
Optik biasanya mahal kan.
Tapi dia bisa digabungkan dengan alat lain seperti buoy.
Dia bisa mendeteksi gempa dan tsunami-nya.
Artinya kita bisa memasang seismometer di dasar laut.
Artinya kita bisa mendeteksi gempa lebih awal.
Lebih awal justru.
dan itu yang dilakukan dari jepang
Jadi gempa pun ketika dia terjadi sebelum sampai darat sudah terekam.
Karena itu getaran sekecil apa pun yang terjadi itu terekam.
Plus juga merekam kalau dia ada perubahan tadi kolom air itu.
Oke, kalau Jepang seberapa cepat sih sistem kabel optik ini bisa memberikan data?
Jepang itu sebelum ya sekitar.
8 detik ya sebelum. 8 detik.
Detik sebelum gempanya datang, itu sudah ada peringatan.

8, 7, 6 begitu 0, begitu 1, 0.
Bergetar. Kalau kita kan sedang diam gitu tiba-tiba. 8 detik sebelumnya ya. sekitar Ya.
Sudah bisa memberikan informasi.
Jadi sebelum ya.
Kalau kita kan malah setelah berapa menit maka kemudian.
Nah, itu teknologi dan space moneter mereka banyak sekali kan.
Oke, apakah kita akan ke sana? Mudah-mudahan ya.
Oke, oke. Negara mana saja yang menggunakan sistem ini?
Yang jelas semua negara punyalah seismometer itu.
Oke, enggak, maksudnya sistem kabel optik.
Oh, sistem kabel optik yang menggunakan ini nama DUNet dan SNet ini nama sistem yang digunakan di Jepang. Ya.
Donet S-Net Jepang ya. Dance Ocean.
Oke, nah, itu berarti baru Jepang yang menggunakan teknologi ini?
Amerika juga pakai.
Amerika Serikat kemudian? Amerika juga Pakai.
Saya tidak tahu lagi karena saya belajar di dua negara itu.
Oke, oke, baik. Kita lihat yang berikutnya sekarang.
Kemudian ada lagi sistem kabel optik akustik.
Oke, bedanya apa?
Jadi kabelnya hanya sedikit, kemudian setelah itu akustik.
Kenapa begitu? Karena untuk menghindari yang tadi mahal itu optik.
Jadi hanya sedikit saja optiknya, setelah itu kemudian akustik dan akustiknya itu bisa banyak.
Sudah ada ini barangnya?
nanti ada mungkin saya terangkan ada gambarnya
Oke, sudah ada ini barangnya?
Ini masih dalam tahap riset antara Indonesia dan Amerika.
Oke, masih riset Indonesia dan Amerika.
Ya, dan ini belum ada di dunia dan.
Perkembangan risetnya seperti apa?
Agak terlambat.
Agak terlambat karena masalah pendanaan.
Masalah pendanaan, oke.
Oke, masalah pendanaan.
Klasik sekali, tapi memang begitulah kenyataannya.
Hal-hal riset di Indonesia.
Oke, yang berikutnya radar.
Radar ini kalau dikatakan belum terbukti, ada yang mengklaim sudah terbukti.
Kalau dikatakan sudah terbukti juga.
Masih tidak menjadi andalan.
Maksud saya andalan itu, Jepang itu masih tetap mengandalkan yang kabel meskipun ada radar.
Jadi radar untuk mengkonfirmasi saja.
Tapi mengklaim mereka sudah bisa mendeteksi tsunami.
Artinya kalau misalkan ini bisa dibilang setengah terbukti.
Jadi kalaupun.
Jadi artinya kalaupun nanti kita bergerak dari buoy ke kabel, berikutnya ada kemungkinan.
Radar. Kemudian ada.
kemudian ada wave glider
Itu adalah suatu seperti buoy juga, tapi dia bergerak bebas ke mana, tidak ada mooring, tidak ada ikatan ke sana.
Jadi kita simpan OBU banyak, dia bergerak di atas itu.
Sudah ada barangnya ini, Pak?
Wave glidernya sudah ada, tetapi untuk penggunaan sebagai pendeteksi tsunami masih belum terbukti.
Masih belum terbukti. Oke.
Ini ada 6 ya kalau tidak salah ya. 1,
Ya, dan ya banyak berarti kan pilihannya.
Ada banyak pilihan, yang ini tiga-tiganya masih belum karena masih riset.
Ya, masih riset.
Oke, saya akan kembali ke layar yang tadi sekarang kalau begitu.
Artinya pilihannya sekarang cuma tiga ini, yang ini juga masih risk.
Oke. Yang ini, sorry. Oke, maaf. Yang ini masih riset.
Juga. Di dua ini.
Yang paling masuk akal yang bisa Indonesia miliki yang mana?
Jadi perbedaan antara sistem buoy dan sistem optik.
Buoy itu lebih cepat dibangun.
Lebih cepat dibangun dan relatif mudah.
Kalau sistem kabel optik ini lebih mahal tentunya juga tidak bisa dianggarkan dalam satu tahun anggaran.
Ini kalau ini harga miliar, kalau ini sudah ke triliun gitu kan.
Ya, jadi tentunya dan banyak riset yang harus dilakukan sebelum itu.
Bathymetri dasar lautan dan sebagainya.
Jadi tidak disalib.
Coret, oke.
Karena idealnya kita harus menuju ke sini.
Harus menuju ke sini. Untuk menghindari vandalisme harus menuju ke sini.
Tetapi untuk saat sekarang ini nih, kalau kita ingin cepat, buoy.
Tapi kalau misalkan kita mau nunggu jangka panjang, ya sudah ini langsung.
Tapi kalau menurut saya sebaiknya buoy dulu ada sambil ini dibangun.
Kalau ini sudah ada, Boy bisa dilepas. Bisa.
Bisa saya simpulkan bahwa ini yang mendasar.
Itu dulu yang berdasar.
Padahal, tapi ini tujuannya gitu.
Oke, ini yang mendasar, kemudian ini yang advance. Idealnya ini.
Tapi yang mendasar saja kita belum ada.
Ini dari sisi sains ya. Nanti tentunya pemerintah yang menentukan.
Tentu, tentu. Iya, kita lihat sekarang ini dia. Ini apa?
Ini adalah sistem buoy yang klasik tadi dibilang ya.
oke ya yang sederhana ya
Ocean Bottom Unit OBU yang memancar, dia mengukur.
Permukaan laut ini.
Ketinggian kolomnya dan turunan dari ini adalah gelombang.
Maaf saya pakai istilah matematik.
Ya, dan ini ditransfer datanya melalui gelombang.
Kenapa pakai akustik? Karena dia tidak bisa langsung ke satelit.
Nah, di sini baru gelombang elektromagnetik ke sana.
Jadi karena tidak bisa langsung ke sana.
Kemudian dari satelit ya ke BPPT.
BMKG.
Oke, dan kemudian baru ke masyarakat.
Nah, kalau misalnya di bagian ini yang biasa dicuri yang mana?
Tidak selalu, kasusnya banyak macam-macam.
Sih Pak sebenarnya?
Wah, kalau untuk saya gini.
Kalau di Indonesia rel saja bisa dicuri.
Kenapa ini yang tidak ada di tempat yang luas.
Tidak bermaksud.
Masyarakat Indonesia ya.
Tapi ya memang kenyataan seperti itu gitu ya.
Nah, makanya.
Bayangkan satu buih bisa menyelamatkan berapa banyaknya.
Iya, makanya sekarang konsepnya.
Kalau kan kita kan ada generasi satu, generasi dua, generasi tiga.
Generasi 3 saya menggunakan konsep.
Kalau begitu nelayan aja yang suruh menjaga itu.
Karena nelayan juga biasanya di lautan itu punya yang namanya rumpon.
Nah, iya, itu sekalian menjaga itu mungkin.
sekalian saja menjadi rumpon
Itu salah satu ide misalnya.
Oke, itu salah satu ide.
Nanti mungkin pemerintah harus dengar soal itu.
Ini apa, Pak?
Ini yang tadi saya katakan kabel.
Optik dan akustik.
Di sini bisa ada beberapa sensor.
Nah, kemudian dari bawah kabel.
Karena komunikasi akustik itu dia menggunakan pantulan dari thermocline layer.
Client layer itu adalah suatu.
Lapisan di mana di atas panas, di bawah dingin.
Sehingga di sini membiaskan.
Gelombang suara gini.
Nah, kalau buoy.
Dia buoynya berada di atas, dia bisa tembus.
Tapi kalau dia membentuk sudut, dia akan terpantul ke bawah lagi.
Baik, baik, kita lihat yang berikutnya.
Oh, ini ada gambar buoy dan beberapa.
Ini buoynya punya Jerman ya, bukan Indonesia itu.
Ini juga Jerman.
Oke, baik, kita lihat sekarang.
Rencana pemasangan buoy.
Nah, ini rencana.
Dan ini titik-titik ini sudah dibuat dan memang ini adalah titik-titik rawan yang sudah ada perhitungannya tentu kan?
Dan ini rencana tahun 2000.
Tahun 2006. Apakah kalau misalnya dilihat sekarang ada penambahan misalnya?
Kita lihat kan di sini termasuk ada yang
Betul, ini yang sekarang terjadi.
itu yang sekarang terjadi
Jika saja alat itu masih ada, ini dia.
Bisa dipastikan ya Pak, ini berarti semuanya udah nggak ada ya Pak?
Sudah tidak ada.
Oke, sudah tidak ada lagi.
Kita lihat yang berikutnya.
Ya, ini adalah peta Sulawesi Tengah.
Ini beberapa, ini yang semestinya ada di sini ya Pak tadi ya?
Semestinya ada di sini.
Semestinya ada di situ, ada buinya semestinya di situ.
Dan informasi yang kami dapatkan memang tidak ada pada saat kejadian tsunami.
Dan nanti setelah jeda kita masih akan berbincang, tapi juga ada dua narasumber yang akan bergabung bersama kami.
tetap bersama kami di cnn twitter tv kedai selanjutnya
Indonesia Breaking News.